Berdasarkan data yang dihimpun Satuan Tugas Penanganan COVID-19 per hari ini,
Oktober 2020 terdapat penambahan 4.070 kasus baru.
Sehingga total kasus COVID-19 di tanah air sebanyak 385.980 kasus.
Pasien sembuh bertambah 4.119 orang, sehingga total mereka yang sembuh 309.219 pasien.
Orang dilaporkan meninggal dunia hingga total kasus meninggal dunia mencapai 13.205 orang.